Tapi kalau mungkin karena ngeliat dari.
Orang si Boy, siapa, si Arsad jadi bilang, kita mau bantu aja kok jadi susah katanya.